Mencicipi hidangan khas Pontianak tak perlu jauh-jauh pergi ke Kalimantan Barat. Di pasar
Modern Paramount Serpong, Anda bisa mencicipi beragam makanan khas Pontianak di tenda kaki.
Lima. Salah satu yang perlu dicoba adalah Cako Kue. Makanan dengan pengaruh budaya.
Tionghoa itu berbahan dasar tepung beras. Di tempat ini, cakokue dimodifikasi dengan diberi.
Beragam campuran seperti talas dan kucai. Tepung beras campur tepung tapioka dimasak sampai kental.
Dikukus. Habis itu kita potong-potong dulu di rumah, baru dimasak di sini. Cakokwe.
Disajikan hangat setelah dimasak di wajan pipih. Bumbunya sederhana, hanya minyak, bawang putih, dan
Kecap manis. Biasanya cakokue dimasak dengan daun kucai, lobak manis, dan telur, serta ditaburi ebi.
Kering untuk menambah tekstur dan rasa gurih. Selain itu, tenda kaki lima yang buka sejak 2015 ini.
Menjual camilan khas Pontianak lain, yaitu choipan. Sekilas mirip siomay atau dimsum kukus, tetapi
Pengolahannya berbeda. Kulit choipan terbuat dari kulit beras, sedangkan isiannya bisa parutan bengkuang.
Digoreng atau dibalut telur dadar. Panganan tersebut tak hanya disukai warga sekitar Serpong.
tajarang pembeli datang dari arterouts hai hai jodohnya juga ini cocok banget deh untuk

Kue dan choipan, saatnya mencari.
Di area pasar modern ini kita bisa
Menemukan dessert khas Pontianak juga loh.
Namanya Tao Suan dan Che Hun Tiao.
Tausuan adalah bubur.
Kacang hijau kupas dengan kuah larutan.
Tepung kanji dan gula. Lalu.
Dari rasanya dominan.
Manis karena dari gula arennya.
Dari teksturnya itu.
Komplit banget karena ada crunchy-nya dari
Cakwe, terus juga.
Kacang hijau kupasnya itu lembut banget.
Buat dimakan malam-malam kayak gini?
Adapun Cehuntiao adalah cendol.
Sagu khas Pontianak yang biasanya.
Disajikan dengan kacang merah dan diberi.
Gula merah serta santan.
Cehuntiao biasanya diberi topping.
Bongko, kue beras yang dicampur.
Daun suji dan pandan.
Saya kebetulan dulu kecil pernah.
Bantuin orang. Jadi kita.
Melestarikan kembali lagi.
Aja makanan-makanan daerah.
Begini gitu loh, biar semua orang bisa nyobain.
Ini makanan dari Pontianak.
Kebetulan juga ini kesukaan keluarga ya mas.
Jadi saya sering dibawa sama keluarga saya.
Makan di sini kebetulan juga.
Rasanya enak, jadi beda.
Dari yang lain itu sih, Mas.
Meskipun kental dengan pengaruh budaya.
Tionghoa, keempat makanan yang saya coba.
Ini dijamin halal.
Soal rasa dan harga pun.
Jangan ditanya, rasa bintang 5.
Satrio Adi, Egy Agung, Tangerang, Banten.